Suasana kedatangan penumpang pesawat dari luar negeri di Terminal 2F Bandara Soekarno-Hatta.
Tangerang, Banten terlihat ramai pada Kamis. Petugas kantor kesehatan pelabuhan meningkatkan
Pengawasan pada penumpang yang datang dari luar negeri dengan memperketat pelaksanaan.
Pemeriksaan dokumen kesehatan dan tes swab PCR. Peningkatan pengawasan ini dilakukan setelah
Pemerintah melalui Menteri Kesehatan mengumumkan virus corona varian Omicron telah masuk ke
Indonesia, yaitu seorang petugas kebersihan di RSDC Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta. Usai mengumumkan
Temuan kasus baru virus varian Omikron, Menteri Kesehatan menyatakan telah mendeteksi ada 5
Kasus probable Omikron. Dua kasus di antaranya adalah warga negara Indonesia yang baru datang.
Dari Amerika Serikat dan Inggris melalui Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten yang kini sedang
Menjalani karantina di Wisma Atlet Jakarta. Sedang tiga kasus lainnya adalah warga negara
Asing asal Tiongkok, bagian dari 126 penumpang pesawat charter Flyte Lion di Bandara.
Internasional Samratulangi Manado yang saat ini sudah diisolasi. Sampel kelima suspek dugaan
Omikron ini sedang dikirim ke Balitbangkes. Menyikapi temuan kasus probable Omikron dari
Penumpang di Bandara Soekarno-Hatta, Kantor Kesehatan Pelabuhan Soekarno-Hatta bekerja sama.
Dengan pengelola Bandara Soekarno-Hatta menambah jumlah pintu kedatangan dari luar negeri.
Guna menghindari adanya penumpukan penumpang agar tidak menjadi klaster baru di Bandara Soekarno-Hatta.
Banyaknya orang dari luar negeri yang masuk ke Indonesia. Dan ini potensi salah satunya adalah.
Penumpukan di salah satu tempat. Untuk hal tersebut, maka dari otoritas bandara serta Angkasa Pura itu.
Akan membagi dua, jadi kedatangan dari luar negeri tidak hanya ada di Terminal 3, tapi juga ada Terminal 2F. Selain menambah jumlah pintu kedatangan.
Dari luar negeri, kantor kesehatan pelabuhan meningkatkan pengawasan pada penumpang yang
Datang dari luar negeri dengan memperketat pelaksanaan pemeriksaan dokumen kesehatan.
Dan tes swab PCR. Tim Liputan CNN Indonesia.